Gempa berkekuatan magnitudo 6,8 yang mengguncang Maroko.
Membuat bintang sepak bola dunia Cristiano Ronaldo tergerak untuk memberikan bantuan.
Bintang Al Nassr itu dikabarkan membuka pintu hotel mewah miliknya di Marrakesh, Maroko.
Untuk menampung para pengungsi secara gratis.
Hotel mewahnya dikabarkan mampu menampung 2.000 warga.
Hotel bernama Pestana CR7 itu merupakan salah satu hotel bintang 4 yang ikonik di kawasan wisata Marrakesh.